Sidang gugatan anak terhadap bapak dan kakak kandung kembali digelar di Pengadilan Negeri Bandung Kamis siang.
Dalam sidang dengan agenda jawaban tergugat tersebut, kuasa hukum belum dapat memberikan jawaban.
Penggugat yang merasa memiliki hak atas seluruh warisan milik orang tuanya ini ingin agar seluruhnya dibagi rata.
Namun hal itu belum dapat dilakukan mengingat kondisi kesehatan sang bapak semakin menurun.
Yang mengalami stroke dan harus menjalani perawatan di rumahnya. Stroke yang sudah dideritanya selama 4 tahun itu membuat bapak 4 anak ini kondisinya semakin menurun. Oi sudah tidak dapat berdiri dan berbicara, namun kini di
Saat usianya senja, Oi harus menghadapi gugatan di pengadilan terkait kepemilikan harta warisan yang tidak dibagi rata kepada anaknya. Namun bagi penggugat, Oi Hwee
Ipeng alias Memey, gugatan tersebut dilayangkan kepada bapak dan kakak kandungnya karena dirinya meminta
Atas warisan orang tuanya. Saya tidak menggugat bapak saya. Saya cuma itu amanah mandat ibu saya yang saya lakukan sampai detik ini. Mama terakhir waktu meninggal itu meninggalkan satu pesan, titip karyawan. Karyawan di sama saat ibu saya hidup itu 1.000 karyawan lebih. Dia begitu meninggal, itu perusahaan bukannya tambah maju. Habis sedikit demi sedikit sampai terakhir hari ini harus saya bunuh semua karyawan itu. Saya sudah berusaha.
Sidang dengan agenda jawaban tergugat ini berlangsung dengan singkat, di mana hakim belum menerima seluruh jawaban dari salah satu kuasa hukum tergugat.
Sidang ini pun hanya dihadiri oleh kedua kuasa hukum tergugat dan penggugat.
Fenomena anak.
Menggugat orang tuanya ini bukan yang pertama kali di Pengadilan Negeri Bandung.
Hakim pun tetap menyarankan agar adanya upaya damai di antara kedua belah pihak mengingat kondisi orang tua mereka yang sakit.
Sidang gugatan pun akan kembali digelar pekan depan dengan agenda jawaban dari penggugat.